Tiga kali diperiksa oleh Kejaksaan Agung dalam kasus dugaan korupsi.
Menteri Kominfo Johnny Gerard Plate ditetapkan sebagai tersangka.
Kejaksaan mengaku telah mempunyai cukup bukti bahwa Menteri Johnny diduga terlibat korupsi.
Usai diperiksa yang ketiga kalinya dalam kasus dugaan korupsi pembangunan Menara BTS 4G.
Dan Infrastruktur Pendukung Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi Bakti Kominfo.
Menteri Kominfo Johnny Gerard Plate ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh penyidik Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus.
Direktur Penyidikan Jampidsus Kejagung Kuntadi mengungkapkan,
Berdasarkan pemeriksaan dan alat bukti yang diperoleh, Johnny G. Plate diduga terlibat.
Sebelumnya Badan Pengawas Keuangan dan Pembangunan BPKP menyebut.
Nilai kerugian keuangan negara akibat kasus Bakti Kominfo mencapai 8 triliun rupiah.
Selain menetapkan Menkominfo sebagai tersangka,
Sebelumnya Kejaksaan Agung.
Juga telah mencekal dua pihak swasta yang diduga terkait kasus ini. Telah dari saksi menjadi tersangka. Dan selanjutnya terhadap yang bersangkutan kita lakukan tindakan penahanan untuk 20 hari ke depan di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung. Selanjutnya, setelah kami lakukan pemeriksaan
Pemeriksaan kami pada saat ini juga sedang melakukan penggeledahan di rumah kediaman yang bersangkutan.
Di rumah dinas Menteri Kominfo dan di kantor Kominfo.
Selain itu, hasil dari pemeriksaan ini tentunya akan kita ikuti lagi.
Pemeriksaan-pemeriksaan pendalaman lebih lanjut untuk melihat.
Apakah perkara ini masih bisa kita kembangkan atau tidak.